Timnas senior Indonesia menggelar latihan kedua di lapangan Tor Surabaya pada Selasa malam.
Latihan kali ini dipimpin para asisten Shin Tae-yong karena pelatih asal Korea Selatan itu diberi tugas mendampingi timnas U23 di Solo, Jawa Tengah.
Sedangkan seluruh pemain yang dipanggil juga mengikuti latihan sesi kedua ini.
Kecuali empat pemain yang mengalami cedera dan dipastikan absen pada laga FIFA Matchday melawan Turkmenistan.
Mereka adalah Shayne Pattynama, Yakob Sayuri, Yance Sayuri, dan Dimas Drajad.
Mereka yang cedera akan digantikan pemain timnas U23.
Alfeandra Dewangga, salah satu pemain timnas U23 yang dipanggil ke timnas senior, mengaku siap dengan tugas gandanya ini.
Alhamdulillah, yang pasti perasaan saya sangat senang. Ya, semoga di kesempatan ini saya bisa memaksimalkan.
Kalau perjalanan sana sini yang pasti ada rasa capek ya, karena habis pertandingan besok juga saya harus balik ke Solo.
Untuk mengantisipasinya yang pasti kita dapat vitamin dari dokter.
Selain itu saya sendiri bisa menjaga pola tidur.
Nama-nama lama seperti Nadeo Argawinata, Stefano Lilipaly, dan Ricky Kambuaya juga sudah mengikuti latihan.
Sedangkan pemain yang lama absen di timnas senior, Egy Maulana Vikri, akhirnya dipanggil kembali.
Begitu juga dengan pemain timnas yang bermain di klub luar negeri seperti Sandy Walsh, Jordi Amat, dan Asnawi Mangku Alam Bahar terlihat bugar saat latihan kedua ini.
Khusus untuk Sandy Walsh, ini merupakan kali kedua ia datang ke Surabaya memperkuat timnas.
Sayangnya, saat kehadiran pertama melawan Palestina beberapa waktu lalu, pemain asal klub Belgia, KV Mechelen itu gagal debut karena cedera.
Kali ini ia mengaku fit dan siap menjalani debut.
Very excited, very happy to be here back with the team for the opportunities and the chance to make my debut coming Friday. So.
Full focus on Friday.
Latihan kali ini sedikit berbeda dengan latihan sesi pertama.
Para pemain sudah mulai melakukan latihan normal setelah menjalani recovery karena baru saja selesai menjalani pertandingan di level klub.
Setelah melakukan pemanasan dan game ringan, latihan timnas dilakukan secara tertutup.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.